Di Bandung terdapat komunitas tanpa batas.
Sebuah komunitas yang membantu anak-anak jalanan.
Untuk belajar bersama setiap minggunya.
Di perempatan Jalan Dago memiliki kesempatan.
Untuk belajar bersama komunitas tanpa batas.
Bermodalkan tikar, beberapa buku pelajaran,
Dan alat tulis seadanya.
Sudah setahun komunitas ini membimbing.
Sekitar 30 pedagang asongan anak-anak.
Meski tidak seluruhnya selalu hadir.
Anak-anak yang kelompok usianya mulai dari SD hingga SMP ini.
Bisa belajar banyak hal dengan cara yang santai.
Perkalian sama tambahan sama baca. Seneng nggak Rena? Senengnya kenapa?
Pelajaran yang diberikan pada anak didik di sini.
Disesuaikan dengan kemampuannya.
Atau sering kali para relawan justru membimbing.
Anak-anak mengerjakan pekerjaan rumah dari sekolah.
Anak-anak yang berada di komunitas tanpa batas ini.
Persen berstatus sebagai anak sekolah.
Dan meski mereka semua memiliki orang tua.
Namun kebutuhan ekonomi membuat mereka harus berjualan di jalan.
Kondisi ekonomi ini yang sudah diatasi oleh komunitas tanpa batas.
Beranggotakan 10 orang pengurus dan 50 relawan.
Mereka berharap anak-anak ini bisa mendapatkan bantuan pendidikan gratis.
Tanpa harus meninggalkan kegiatan mereka berjualan.
Pendidikan sama maaf ya kebodohan itu kan suatu lingkaran setan.
Jadi makanya karena mereka juga bisa mendapatkan uangnya.
Atau finansialnya dengan cara mereka sendiri.
Makanya kita harus hilangkan mata rantai itu.
Dengan bantu mereka dari pendidikannya.
Pedagang asongan yang berada di jalanan termasuk dalam penyandang.
Masalah Kesejahteraan Sosial atau PMKS.
Yang menurut data Dinas Sosial Kota Bandung.
Berjumlah lebih dari 80 ribu jiwa.
Wilam Nasution, Bandung.